Seorang pria mencuri tablet di sebuah warung nasi di Duren Sawit, Jakarta Timur pada Sabtu dini hari.
Tersangka masuk ke dalam warung dan langsung menuju ke meja penjaga warung nasi.
Melihat penjaga warung nasi yang sedang tertidur, ia langsung menggasak satu unit tablet yang berada di atas meja.
Tersangka langsung keluar dan melarikan diri.
Saat menyadari tabletnya hilang, penjaga warung nasi langsung memeriksa rekaman CCTV dan mengetahui tabletnya telah dicuri.
Korban telah melaporkan kejadian ini ke Polsek Duren Sawit.
Inilah rekaman CCTV saat terjadinya pencurian mobil di perumahan Jemur Andayani, Surabaya, Jawa Timur pada 23 Maret lalu.
Dalam rekaman CCTV, tersangka datang bersama rekannya dengan sepeda motor.
Turun dari sepeda motor, tersangka kemudian berjalan ke mobil yang terparkir di depan rumah.
Masuk mobil dengan kunci cadangan, tersangka langsung membawa kabur mobil.
Senin siang, tersangka yang ternyata adalah suami dari korban hanya bisa tertunduk lesu saat diamankan Satreskrim Polrestabes Surabaya.
Tersangka dan sang istri diketahui telah 2 bulan pisah ranjang, tapi belum bercerai.
Tersangka ditangkap polisi di Kediri, Jawa Timur.
Sementara mobil Daihatsu Terios hitam milik korban ditemukan di Semarang, Jawa Tengah.
Tak hanya melakukan pencurian, tersangka juga menyimpan narkoba seberat 1,16 gram di dalam tasnya.
Kasus ini telah dilimpahkan ke Sat Narkoba Polrestabes Surabaya.
Seorang ketua RT di Kabupaten Karimun, Kepulauan Riau harus berurusan dengan polisi lantaran mencuri 4 unit motor.
Motor yang dicuri ia jual.
Melalui media sosial dengan harga murah.
Salah satu aksinya terekam CCTV pada 6 April lalu.
Ia awalnya berpura-pura duduk di atas motor ecerannya sambil memainkan ponsel dan memantau situasi.
Saat situasi sepi, pencuri lalu membawa kabur motor korban.
Dimintai konfirmasi pada Senin pagi, polisi menyebut pelaku sudah diamankan di Tanjung Batu Kota, Kecamatan Kundur, Kabupaten Karimun.
Dari tangan pelaku, polisi mengamankan 4 unit motor hasil curian.
CNN Indonesia.